Metode pemeriksaan SGTF ini hampir sama dengan metode PCR lainnya.
Namun yang membedakan dalam metode SGTF adanya kit atau alat uji khusus yang bisa mendeteksi varian Omicron sebagai upaya testing dan tracing.
Hal tersebut disampaikan Ahmad Utomo, dosen biomedik Pasca Sarjana Universitas Yarsi Jakarta, secara daring pada Jumat siang.
Ahmad juga menambahkan hasil tes SGTF bisa didapat sekitar 4 sampai 5 jam setelah pemeriksaan.
Jadi bedanya memang harus punya kit khusus, harus punya pelacak khusus.
Nah, di Indonesia ini kit yang ada tidak mentargetkan gen spike tadi itu.
Makanya kemarin Pak Budi Gunadi ya, ya kan Pak Budi Gunadi ya. Itu kan betul-betul punya upaya didatengin itu khusus.
Mendatangkan kit khusus ya yang bisa melacak gen spike.
karena ini memang tidak umum di indonesia
Di Indonesia tuh kita umumnya nih kalau laboratorium yang kita di pinggir jalan gitu ya.
Itu mereka targetnya yang mereka lacak adalah target gen N atau ORF.
Hasil PCR SGTF bisa dijadikan indikasi awal untuk menemukan varian Omikron.
Untuk memastikannya, perlu uji selanjutnya yaitu whole genome sequencing.
Atau cara untuk mendeteksi pemetaan mutasi virus corona yang hanya bisa dilakukan di lab tertentu.
Jadi karena ada PCR masih tetap positif, tetapi gen S-nya tidak bisa dideteksi.
Maka ini dapat menjadi indikasi awal.
Jadi kalau kita ketemu pasien COVID-19 positif, PCR positif.
Tetapi gen S-nya tidak bisa dideteksi atau S gene target failure, SGTF.
Maka dapat diduga itu adalah varian Omikron.
Untuk itu perlu dilakukan pemeriksaan genome sequencing untuk memastikan apakah memang itu varian Omicron atau

namun kementerian kesehatan akan menambah delapan sampai sepuluh laboratorium untuk mendorong whole genome spencing
namun kementerian kesehatan akan menambah delapan sampai sepuluh laboratorium untuk mendorong whole genome spencing

semoga sudah menambah setidaknya dari lima belas tanggal delapan tahun ini elainebi ptolemaikiidi